Puluhan delegasi Youth 20 dari berbagai negara mengikuti kegiatan spesial dinner di Aula Gedung Sate pada Kamis malam.
Spesial dinner ini turut dihadiri Gubernur Jawa Barat beserta tamu undangan lainnya.
Pada KTT Y20 tahun ini ada 4 isu utama yang dibahas oleh para delegasi, yakni ketenagakerjaan pemuda, transformasi digital, planet yang berkelanjutan dan layak huni, serta keberagaman dan inklusi.
Empat prioritas isu ini kita bahas, kemudian kita bawa sampai sekarang di summit dan akhirnya memberikan result atau hasil yang nantinya akan kita berikan ke Presiden.
Dan mudah-mudahan diberikan, mudah-mudahan dapat disampaikan kepada pertemuan G20 nanti mendatang.
Karena ini perspektif suara dari anak-anak muda dunia yang ingin memberikan perubahan, tentunya ingin memberikan perubahan besar untuk terkait isu-isu yang kita angkat di empat prioritas isu tadi.
Sejumlah delegasi mengaku bangga bisa ikut merepresentasikan berbagai isu aktual yang dihadapi generasi muda dalam KTT Y20.
Mereka berharap isu ini bisa menjadi perhatian para pemimpin dunia.
I would particularly like to bring up issues in which are most pertinent in South Africa.
Such as issues of youth unemployment, the issue of the digital divide, because we are currently having a digital
Transformation. So I would want us to address.
That. I would also want us to address issues of diversity and inclusion, which is what is a main priority at this summit, which is great.
Well as, most importantly, the issue of the climate crisis and how we can really go about mitigating that.
Actually, my truck, the
Employment Track was the first on finishing their communique. We did an
Amazing job. We were able to have a good.
Night sleep. We close the
Our communique in six working groups.
That cover different topics from social safety nets.
Especially focus on people who work in the informal sector that
Are not able to access some, well, social safety nets.
Sementara itu, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengapresiasi penuh.
Gelaran KTT Y20 yang menjadi wadah diskusi bagi anak muda dari berbagai belahan dunia.
Apalagi Kota Bandung terpilih menjadi salah satu tuan rumah.
Karena dianggap merepresentasikan semangat kreativitas dan inovasi anak muda.
Masa depan itu yang menjadi kekhawatiran anak-anak muda ini harus direspon secara serius.
Dalam kebijakan-kebijakan yang merespon berbagai poin yang sudah disepakati.
Tim dari Y20 Indonesia yang ada di kiri kanan saya.
Sudah sangat bekerja keras, luar biasa.
Mudah-mudahan peran Jawa Barat, peran Bandung memberikan semangat biar nggak terlalu tegang, nggak terlalu.
Karena debatnya udah kayak di PBB lah kira-kira begitu ya.
Nah, dengan suasana Bandung yang lebih dingin, yang lebih santai, yang lebih historis.
Mungkin mereka bisa lebih rileks.
Sehingga yang penting kesepakatannya dipahami.
kemudian tantangan kedua adalah maka kita harus berpikir kita harus berpikir kita harus berpikir
you veil bangsa banget
Pemerintah Provinsi Jawa Barat juga akan menggelar Youth Innovation Festival.
Sebagai salah satu side event dalam gelaran Y20 pada Agustus mendatang. Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.